Hanya. Gempa magnitudo 5,6 di Cianjur pada Senin siang telah mengakibatkan terjadinya tanah longsor yang menimbun istri.
keluarga bapak ada di mana sekarang
Ini menimbun jalur nasional jalur Jakarta.
Bandung sepanjang 300 meter. Termasuk di antaranya sebuah warung dan kendaraan. Akibatnya,
Akses jalan dari Cianjur menuju Puncak Bogor dan sebaliknya lumpuh. Nasional jalur Jakarta Bandung ini ketutup, memang ini hampir 300 meter kurang.
di warung ada dua ismi sama anak yang balik botol
Polres Cimahi pada Senin malam melakukan sosialisasi kepada pengendara yang akan
Cipanas. Petugas menginformasikan para pengendara.
Bahwa telah terjadi longsor di daerah Cugenang, Kabupaten Cianjur.
Akibat gempa bumi.
Untuk itu, bagi pengendara yang akan menuju arah Cianjur.
Cipanas, ataupun Bogor.
Bisa melalui jalur alternatif Cikalong, Jonggol, atau Sukabumi.
Hingga Senin malam, petugas gabungan dari Basarnas, TNI, Polri, dan BPBD Cianjur.
Terus berusaha membuka akses jalan.
Serta mengevakuasi warga yang tertimbun.
Dengan menerjunkan alat berat.